Kita beralih ke informasi mengenai penyerangan Polsek Ciracas yang dibakar massa. Polisi masih berjaga di Polsek Ciracas pasca perusakan.
Polsek Ciracas kini disterilkan dari warga.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini di sana, sudah ada rekan kami produser lapangan CNN Indonesia, Siti Manggar Fatani dari lokasi.
Selamat pagi Hani, bagaimana kondisi Polsek hingga pagi ini? Apakah pelayanan sudah kembali normal?
Seperti apa yang dijanjikan oleh Kapolda Metro Jaya pada tadi malam?
Ya, selamat pagi Dea dan juga Ferdi. Benar sekali pada pukul sekitar tengah malam tadi hingga pukul 2 dini hari hari Rabu tadi.
Telah terjadi penyerangan di Polsek Ciracas, Jakarta Timur. Namun hingga saat ini kami melihat posisi kami tepat di depan Polsek Ciracas, Jakarta Timur.
Namun kondisi sudah mulai kembali kondusif karena sudah massa sudah berhasil dipukul mundur.
Namun bisa dilihat di belakang saya, di sebelah kiri saya tepatnya ini Polsek Ciracas.
Masih ditutup untuk umum, untuk warga, sehingga pelayanan untuk Polsek Ciracas hingga saat ini belum kembali berjalan secara normal.
Mungkin karena saat ini masih sekitar pukul 6.30, kami masih menanti apakah nanti pelayanan sekitar pukul 8 pagi akan mulai kembali dibuka atau tidak.
Karena memang menurut keterangan yang kami dapatkan pada saat penyerangan tadi malam ini selain karena memang para pelaku yang langsung merangsek masuk ke dalam gedung Polres.
Polsek Ciracas ini juga selain membakar gedung dan juga membakar sejumlah kendaraan patroli dan juga kendaraan yang terparkir di depan gedung Polsek Ciracas ini.
Lalu juga bisa dilihat di sebelah kanan saya, Dea dan juga Ferdi, kondisi lalu lintas di depan Polsek Ciracas ini sudah kembali normal.
Dan hingga saat ini Kapolda Metro Jaya Irjen Idam Aziz belum mengungkapkan identitas massa yang merusak Polsek Ciracas, Jakarta Timur.
Namun diduga massa mencari tahu soal keberadaan pelaku yang melakukan pemukulan terhadap rekan mereka.
Dan hingga saat ini Kapolda Metro Jaya telah menurunkan sejumlah tim untuk melakukan penyelidikan terkait massa dan terkait apa motif dan juga modus dari penyerangan Polsek Ciracas pada dini hari tadi.
Dea dan juga Ferdi.
Hani, apakah Anda sudah mendapatkan konfirmasi bagaimana kemudian skenario untuk pengejaran para pelaku perusakan ini?
Ferdi dan juga Dea.
Memang belum ada keterangan dari pihak baik Polsek Jakarta Timur, lalu juga Polsek Ciracas, lalu juga Polres Jakarta Timur dan juga Kapolda Metro Jaya mengenai bagaimana pencarian terhadap massa yang melakukan penyerangan terhadap Polsek Ciracas ini.
Namun dari Kapolda Metro Jaya mengatakan bahwa pihaknya telah melakukan penyelidikan yang diduga masa ini terkait dengan penyerangan ataupun kejadian yang terjadi pada sore kemarin.
Di mana ada anggota TNI yang kemudian dilakukan.
Ataupun diserang oleh sekelompok preman ataupun sekelompok juru parkir.
Namun memang diakui oleh pihak kepolisian bahwa massa yang menyerang semalam ke Polsek Ciracas ini mempertanyakan mengenai keberadaan para juru parkir ataupun pelaku pengeroyokan terhadap kawan mereka yang melakukan pengeroyokan terhadap anggota TNI yang terjadi pada Rabu kemarin.
Namun hingga saat ini kami belum mendapatkan konfirmasi bagaimana.
Mereka melakukan penyelidikan ataupun bagaimana mereka mengungkapkan kasus ini.
Ferdi dan juga Dea.
Baik, artinya hingga saat ini motif penyerangan Polsek Ciracas masih terus dicari dan juga tentunya pelaku ya yang paling penting, Ferdi ya.
Terima kasih Siti Manggar Fatani, produser lapangan CNN Indonesia, melaporkan langsung dari Jakarta Timur.